Kamis siang puluhan bangunan liar di kawasan industri Pulau Gadung, Jakarta Timur dibongkar oleh petugas Satuan Polisi Pamong Praja.
Sempat terjadi insiden kebakaran, namun api berhasil dipadamkan.
Meski sempat terjadi insiden kebakaran di salah satu lapak warga, pembongkaran bangunan tetap dilakukan oleh petugas Satpol PP Jakarta Timur.
Sebanyak 71 bangunan liar yang berada di kawasan industri Pulau Gadung Cakung dibongkar oleh petugas.
Rencananya lahan ini nantinya akan dikembalikan kepada pemilik lahan yang sah.